Indonesia sudah sejak lama dikenal sebagai negara penghasil rempah.
Penggunaan rempah-rempah di kalangan masyarakat Indonesia tak hanya sebatas bumbu masakan.
Namun juga sebagai bahan kosmetik hingga obat.
Perawatan kecantikan menggunakan rempah-rempah dipercaya bisa membuat wanita menjadi lebih cantik.
Penggunaan rempah ini juga telah dilakukan oleh putri-putri bangsawan zaman dulu untuk merawat kecantikan.
Tak hanya memperelok dari luar, rempah juga diakini dapat memancarkan kecantikan dari dalam lewat ramuan-ramuan jamu.
Demi menjaga kecantikan, putri bangsawan zaman dulu melakukan berbagai macam perawatan tubuh menggunakan rempah-rempah.
Perawatan ini sengaja dilakukan para putri bangsawan sebagai salah satu cara memanfaatkan berkah.
menjaga terakhir dan menjaga kemampuan
Menjaga tradisi yang sudah dilakukan para leluhur sejak dahulu.
Negara kita Indonesia terkenal akan sumber daya alam dan rempah-rempahnya.
Kehidupan nenek moyang kita sangat lekat dan memanfaatkan kekayaan alam dari memasak hingga merawat tubuh.
Perawatan menggunakan rempah Indonesia telah menjadi.
Rahasia kecantikan para putri bangsawan Nusantara.
Filosofi penggunaan rempah untuk perawatan kecantikan didasarkan pada holistic care.
Yaitu siklus kehidupan wanita.
Setiap tahap kehidupan tersebut memiliki perawatan yang berbeda.
Sehingga perawatan kecantikan yang diaplikasikan kepada para putri raja dilakukan dengan.
Menyesuaikan siklus kehidupan wanita.
Mulai dari anak-anak remaja, sebelum menikah, setelah menikah, hingga menopause.
Terdapat perawatan yang berbeda yang disesuaikan dengan kebutuhan di tiap tahapan.
Tak hanya sebagai perawatan harian saja, namun perawatan tubuh juga dilakukan para putri keraton.
Sebelum menghadiri atau berpartisipasi dalam acara kerajaan seperti menari dan sebelum menikah.
Rempah-rempah yang sudah ada sejak zaman dahulu digunakan untuk merawat dan memperindah tubuh.
Caranya bisa diracik menjadi minuman ramuan tertentu, yakni jamu.
Atau membalurkannya pada tubuh, antara lain jahe, kunyit, cengkeh, dan kayu manis.
Sebelum mengenal rempah, penggunaan bahan alam bagi perawatan tubuh bermula dari penggunaan bahan-bahan tanaman.
Yang tersedia di sekitar lingkungan pekarangan rumah.
Lalu diramu menjadi paduan ramuan perawatan.
Penggunaan rempah untuk kecantikan, kalau bisa diceritakan.
Ini sejarahnya seperti apa ya, Prof ya?
Sejarahnya mungkin dari sejak ada suku bangsa suku bangsa di Indonesia ya, kalau menurut saya begitu.
Walaupun saya tidak mencari khusus mengenai itu.
Tetapi saya yakin bahwa jamu yang ada di berbagai, mungkin namanya berbeda-beda untuk setiap tempat.
Misalnya di Kalimantan namanya batimung, kemudian di Pulau Jawa jamu, orang Sunda juga jamu.
Itu sudah ada sejak dulu begitu.
Karena sebenarnya manusia itu memakai bahan-bahan di sekelilingnya untuk kesehatan.
Nah, tentunya termasuk juga untuk kecantikan.
Jadi rasanya mungkin kita memang sudah memakai itu dari dulu sekali begitu.
Nah, tapi kalau sejarah kita sendiri kan sebenarnya baru diketahui tahun 400 Masehi.
Gitu ya. Nah, tapi sebelumnya saya yakin sudah dipakai karena sebenarnya dari relief dan seterusnya itu sudah ada pemakaian jamu gitu.
Jamu untuk kecantikan begitu, Prof. Ya?
Salah satunya saya yakin begitu.
Karena tidak mungkin orang itu sehat kalau juga tidak menjaga dalam tanda petik kecantikannya begitu.
Warna kulit orang Indonesia yang cenderung sawo matang membuat perawatan mencerahkan kulit menjadi idaman para wanita kala itu.
Bahan perawatan yang digunakan adalah bumbu rempah dapur, yakni kunyit.
Setelah diteliti, kunyit mengandung zat antiinflamasi yang dapat mencerahkan kulit, menyembuhkan jerawat, serta mengencangkan kulit.
Selain itu, bumbu rempah lain yang digunakan untuk perawatan adalah jahe dan kayu manis.
Kedua bahan ini dipercaya membuat kulit menjadi halus.
Penelitian ilmiah yang dilakukan Institut Pertanian Bogor dalam 10 tahun terakhir membuktikan kedua rempah tersebut memiliki manfaat antioksidan atau penangkal radikal bebas.
Sehingga menjadikan kulit lebih sehat dan mencegah penuaan.
Tanaman yang digunakan.
tanaman yang digunakan adalah perut
tanaman yang digunakan adalah perut
tanaman yang digunakan adalah perut
Mungkin kita lihat.
Saya lihat dulu ya.
tanaman yang digunakan adalah perut
tanaman yang digunakan adalah perut
Di sini, nah, tetapi.
Mungkin di sana ada jahe.
tanaman yang digunakan adalah perut

Awas.
Ini ada jahe.

Beda dengan jahe yang dari luar, terutama dari luar itu dari Cina dan daerah di sana gitu ya.
Jadi ini memang asli kita, jadi dia ukurannya juga berbeda, kemudian warnanya merah. Nah, tadi sudah.
Saya sampaikan bahwa warna merah itu adalah warna dari kekhasan kelompok flavonoid. Dalam hal ini.
Adalah kelompok antosianin gitu. Nah, jadi kelompok antosianin ini atau dalam kelompok flavonoid itu
Memang memiliki khasiat antioksidan tadi. Nah, jadi memang sebenarnya dengan kita melihat warna
Tanaman, kita juga bisa mengetahui khasiat dari tanaman tersebut. Nah, kemudian misalnya itu di sana.
Adalah pohon kayu manis. Nah, kayu manis ini dari namanya memang dia mempunyai rasa manis begitu.
Dan diambil kulitnya.
Ini ada kelompok, sebenarnya kelompok dari bangsa jambu air begitu ya, kayu manis ini.
Dan kemudian aromanya sangat baik sehingga dibuat untuk minuman, kemudian minyak atsiri juga untuk campuran.
Parfum dan juga untuk kecantikan. Jadi supaya aroma dari bahan kosmetika itu jadi lebih.
Demi mempercantik diri, ada sejumlah cara yang dapat dilakukan dengan memanfaatkan tanaman rempah.
Setiap tanaman rempah yang mengandung antioksidan dipercaya mampu membuat tubuh menjadi segar dan awet muda.
Rempah-rempah ini pun bisa ditambahkan sebagai bahan untuk perawatan kecantikan.
Kita sering mengenal jahe, kunyit, lengkuas, cengkeh, pala, dan temulawak.
Semua rempah tersebut memiliki banyak manfaat.
Seperti kunyit yang terdapat di banyak ramuan jamu dan kosmetika tradisional.
Jika diminum, kunyit bermanfaat untuk melancarkan peredaran darah.
Dan jika diaplikasikan ke kulit, dapat menghaluskan kulit dan menyembuhkan luka.
Metode perawatan tubuh menggunakan bahan-bahan rempah ini pun dipilih Rachel Kolowai.
Perempuan asal Manado ini menggunakan metode Samapta Purwa atau pijat dengan lulur berbahan rempah seperti kunyit untuk menutrisi dan mencerahkan kulit.
Rachel menilai perawatan dengan rempah merupakan cara mempercantik dan merawat tubuh tanpa khawatir akan resiko atau efek samping.

jadi dengan perawatan lulur dan masker badan aku sering terpapar sinar matahari karena aktivitas di luar juga banyak
jadi dengan perawatan lulur dan masker badan aku sering terpapar sinar matahari karena aktivitas di luar juga banyak
Dan karena aku kan sering terpapar sinar matahari karena aktivitas di luar juga banyak.
Jadi dengan perawatan menggunakan bahan-bahan tradisional kayak rempah-rempah, itu membantu untuk membuat kulit aku lebih cerah instan dan pastinya lebih mengkilap sih.
Jadi setelah perawatan bisa langsung dengan PD-nya untuk beraktivitas lagi.
Dan kenapa memilih untuk terus stay di perawatan ini?
Karena dia juga hasilnya tidak ada efek samping buat kita wanita-wanita karena dia menggunakan produk-produk alami, tidak ada bahan kimia dan pastinya juga aman.
Dan juga sebagai anak muda pastinya kita harus tetap melestarikan produk-produk Indonesia, budaya Indonesia.
Salah satunya adalah menggunakan produk-produk mereka sendiri.
Samapta Purwa merupakan terapi yang dilakukan orang Jawa dulu.
Perawatan ini rutin dilakukan para putri keraton karena dipercaya memberikan efek relaksasi bagi tubuh, melancarkan peredaran darah, dan mengangkat sel kulit mati.
Metode perawatan dilakukan lewat pijatan.
Dan pemberian lulur rempah selama 2 jam.
Selain Samapta Purwa, ada lagi metode perawatan tubuh lain menggunakan bahan rempah-rempah, yakni ratus.
Ini kandungan airnya apa aja, Mbak?
Ini kita pakai esensial serai, Kak, juga kita memakai garam, Kak.
Serai dan garam.
Nah, saat ini saya sedang melakukan.
Metode pencucian kaki sebelum melakukan perawatan tubuh.
Ada satu peralatan tubuh yang banyak digunakan putri keraton zaman dulu, yakni ratus.
100 dipercaya bisa menyehatkan organ intim wanita karena mengandung sejumlah bahan rempah-rempah.
Antara lain daun sirih, lalu cengkeh, kayu manis, dan juga adas.
Ratus adalah salah satu perawatan kecantikan bagi organ intim wanita sejak zaman dulu.
Perawatan ini biasanya dilakukan perempuan sebelum menikah.
Metodenya adalah mencampurkan sejumlah bahan rempah ke dalam wadah khusus yang digunakan untuk penguapan.
Wadah tersebut kemudian diletakkan di bawah bangku kecil.
Kemudian perempuan duduk di atas bangku ini selama 15 hingga 20 menit untuk perawatan.
Setelah itu, ada treatment Ratu's Javanese Royal Experience.
Ini merupakan salah satu perawatan khusus.

Dilakukan oleh putri keraton.
Perawatan ini dilakukan untuk membersihkan serta mengharumkan tubuh dan menyehatkan rambut.
Ritual dimulai dengan lulur yang diaplikasi, lalu ratus, perawatan keintiman, dan akhirnya dilengkapi dengan cuci rambut.
Produk ini merupakan perpaduan dari 8 macam bahan.
Seperti di dalamnya ada kayu manis, kayu cendana, kayu gantir, akar wangi, dan juga bahan-bahan rempah.
Lainnya. Perawatan ini.
Biasanya dilakukan dengan
Menggunakan charcoal dan Anglo Ratus.
Dengan jubah ratus atau.
Terkadang juga dapat dilakukan.
Di dalam box 100.
Dari sudut pandang medis,
Rempah-rempah terbukti mengandung zat.
Antioksidan atau penangkal radikal.
Bebas penyebab penyakit.
Sehingga memiliki efek yang baik.
Setelah melakukan berbagai macam.
Metode perawatan kulit tubuh.
Semua herbal dan rempah-rempah.
Itu punya sifat sebagai antioksidan.
Nah, sifat antioksidan ini
Efeknya ke tubuh kita.
Baik yang diminum atau
Yang diaplikasikan ke kulit.
Misalnya itu memberikan.
Banyak manfaat memang.
Jadi tidak perlu heran.
Khasiat herbal dengan rempah-rempah.
Itu kok banyak banget sih.
Ya memang wajar karena memang senyawanya.
Ada ratusan, ada ribuan.
Dan sifatnya saling bekerja sama.
Menghasilkan sifat antioksidan.
Antioksidan kan artinya menangkal.
Yang bisa terbentuk ketika
Misalnya kita menghadapi stres ya.
Ketika ada polusi.
Ketika ada pandemi.
Ketika banyak infeksi-infeksi.
Dari virus, bakteri.
Nah, ini membantu.
Jadi dari khasiat antioksidan ini.
Akan dihasilkan misalnya.
Kulit yang lebih halus.
Yang lebih bagus.
Imunitas yang lebih bagus.
Jadi banyak sekali.
Dan intinya sifatnya itu.
Sistem-sistem yang ada di dalam tubuh kita.
Namun demikian, ada sejumlah
Hal yang perlu diperhatikan.
Sebelum hasil perawatan rempah.
Untuk metode lulur,
Hasil tidak bisa dilihat dalam waktu singkat.
Atau diperlukan waktu setidaknya.
Satu bulan untuk menerima hasil.
Maksimal dari perawatan menggunakan
Sementara untuk Ratus disarankan untuk
Tidak melakukan perawatan saat sedang haid.
Dan tidak terlalu sering melakukan.
Perawatan tersebut atau cukup.
Sekali dalam sebulan dengan durasi.
Perawatan maksimal selama 20 menit.
Selain itu, mengonsumsi air mineral yang cukup.
Serta menerapkan pola hidup sehat.
Adalah kunci memiliki kulit sehat dan bercahaya.
Untuk sehat wanita, untuk stamina daya tahan tubuh. 15A untuk sehat wanita, untuk
Jamu, ramuan yang dipercaya memiliki.
Berkhasiat bagi siapa pun yang mengkonsumsinya.
Menurut catatan sejarah,
Jamu sudah ada pada masa awal tahun Masehi.
Khasiat ramuan ini pun dipercaya oleh sejumlah
Tak hanya membuat tubuh menjadi cantik.
Jamu juga dipercaya membuat tubuh menjadi.
Sehat dan memancarkan kecantikan dari dalam.
Yang pertama, meningkatkan daya tahan tubuh saya.
Sistem imun pastinya.
Terus untuk mendetoks juga kan biasanya.
Untuk jaga kesehatan, stamina.
Lalu perawatan juga sih.
Perawatan dari dalam pastinya.
Jamu itu lebih efektif mungkin dibanding obat-obatan.
Yang sudah mengandung kimia dan yang lain.
Gitu. Karena kan dia kan masih alami.
Masih dibuatnya juga masih dari bahan-bahan yang.
Dari alam, kunyit ya.
Ada juga dari apa namanya akar kunyit dan kepala kunyit itu.
Nah, itu bagus sebenarnya.
Buat kulit itu bagus.
Dia menangkal penuaan dini bisa.

Mungkin kalau dibilang tambah cantik mungkin bisa jadi.
Orang-orang dulu banyak memanfaatkan jamu.
Sebagai obat jika terserang penyakit.
Selain sebagai obat, jamu juga dikonsumsi.
Sebagai penjaga daya tahan tubuh.
Jamu dari zaman dahulu kala.
Utama untuk menjaga kesehatan.
Setia merawat kesehatan kita.
Jadi singkatnya Jawa tuh jagalah dirimu.
Jagalah dirimu, jamu. Baik. Ya.
Fungsi kedua baru.
Ke arah pengobatan untuk keluhan penyakit.
Tapi yang utama buat menjaga kesehatan.
Supaya tetap sehat.
Sakit pun.
Cepat sembuh.
Nggak kepanjangan sakitnya.
Cara mengkonsumsi jamu dipercaya akan memberikan efek maksimal.
Jika diminum dengan urutan tertentu.
Konon, urutan dalam meminum jamu.
Mencerminkan lika-liku dalam kehidupan.
Yakni diawali dengan jamu bercita rasa manis asam.
Sedikit pedas hangat, pedas, pahit, tawar.
Dan diakhiri dengan rasa manis.
Penyuka jamu juga ada yang meminum ramuan rempah-rempah ini.
Sesuai selera dan khasiat.
Seperti kebutuhan dan keinginan.
Seperti jamu untuk kecantikan kulit.
Ramuan jamu yang bermanfaat khususnya untuk kecantikan wanita itu seperti apa sih, Om? Ya.
Kalau di sini jamu nomor
10A itu jamu.
Komposisi dari jamu ini, Om?
Yang pasti ada kunyitnya.
Ada ramuan-ramuan tambahan yang lainnya.
Yang untuk kecantikan.
Untuk kulit wanita.
Tadi kunyit, kencur.
Ada asam juga, ada asamnya juga.
Jadi untuk perawatan wanita.
Ya, supaya sehat, seger, fresh mukanya.
Bahan-bahan rempah yang terkandung dalam ramuan jamu antara lain jahe, kunyit,
Temulawak, dan kencur.
Dalam hasil penelitian medis,
Bahan-bahan yang terkandung dalam jamu tersebut terbukti mengandung zat pembentuk penangkal radikal bebas.
Sehingga bermanfaat bagi kecantikan dan kesehatan kulit.
Kalau di jahe itu kan sebenarnya senyawa aktifnya juga ada banyak sekali ya.
Diduga itu sebenarnya ada ribuan.
Tetapi yang sudah

Yang paling terkenal.
Artinya merupakan senyawa utama.
Itu di antaranya adalah gingerol dan shogaol.
Ada juga minyak atsirinya ya.
Nah, zat aktif ini yang tadi saya sebutkan.
Itu yang paling banyak memberikan manfaat sebagai antioksidan.
Kemudian kalau kunyit
Itu mengandung senyawa yang namanya kurkuminoid ya.
Kurkuminoid ini artinya sekumpulan senyawa
Yang terdiri dari

Nah, yang paling utama adalah namanya kurkumin.
Nah, ini kurkumin dalam kunyit ini yang paling memegang peranan sentral.
Dalam menghasilkan efek antioksidan.
Kemudian kalau temulawak.
Itu karena satu genus dengan kunyit.
Maka juga mengandung yang namanya kurkuminoid ini.
Jadi kurkumin juga ada di dalam temulawak.
Kemudian temulawak juga khasnya lagi mengandung ada yang namanya santorizol ya.
Nah, xanthorrhizol ini yang juga punya khasiat juga sebagai antioksidan.

Selain bermanfaat untuk kecantikan.
Kandungan antioksidan pada rempah juga dipercaya menyembuhkan gejala penyakit seperti flu dan demam.
Bahkan selama pandemi COVID-19,
Ramuan jamu empon-empon banyak dikonsumsi masyarakat.
Karena dianggap bisa meningkatkan imunitas tubuh.
karena dianggap bisa meningkatkan imunitas tubuh

Rempah tak hanya menjadi tanaman liar di kebun.
Atau pekarangan di rumah-rumah.
Banyak berkah dan manfaat yang bisa digali dari jenis tanaman yang satu ini.
banyak berkah dan manfaat yang bisa digali dari jenis tanaman yang satu ini
Tidak hanya menjadi berkah alam.
Namun juga karunia yang bisa dimanfaatkan.